Selamat siang, hari ini panitia seleksi calon pimpinan KPK mulai menggelar uji publik bagi 20 calon pimpinan KPK.
Uji publik yang dibuka untuk umum ini merupakan proses akhir sebelum pansel menentukan 10 besar dan diserahkan ke Presiden Joko Widodo.
Pelaksanaan uji publik hari ini akan berlangsung dengan 7 capim.
Ketujuh calon pimpinan ini akan diminta menjawab pertanyaan yang diberikan oleh 9 anggota pansel dan 2 wakil publik selama 60 menit.
Pertanyaan ini meliputi pengetahuan seputar korupsi dan penanggulangannya.
Capim pertama yang menjalani uji publik adalah Alexander Marwata.
Ia mengaku siap dan tidak menggubris mengenai kontroversi pemilihan pimpinan KPK.
Selain Alexander Marwata, 6 calon pimpinan lainnya ialah Antam Novambar, Bambang Sri Cahyo Rewibowo, Firli Bahuri, Inyoman Warsa, Jimmy Muhammad Ghani.
Sebetulnya nggak ada yang perlu diperdebatkan.
Dikontroversialkan, apa sih yang kontroversialkan?
Kan 4 tahun yang lalu kan seperti ini juga kan, sekarang ditambah panelis dan dua orang ya.
Artinya apa? Dengan ada kedua panelis, ya mudah-mudahan bisa mewakili publik, kan harapannya seperti itu.
Dan nanti kan masih ada juga fit and proper test di DPR, kan di sana juga publik bisa menyampaikan aspirasinya atau apa pun.
Sebenarnya nggak ada persoalan kok.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia, Maria Sarjana di Sekretariat Negara Jakarta.
Selamat siang Maria, bagaimana kesiapan para capim KPK yang hari ini akan mengikuti uji publik?
Selamat siang Ratu Nabila, kesiapan para calon pimpinan KPK yang akan mengikuti uji publik.
Memang mereka mengaku tadi sudah siap untuk menjalani uji publik ini dan memang uji publik sudah berjalan.
Saat ini adalah calon pimpinan keempat yang berada dalam ruangan uji publik yang ada sekitar 50 meter dari tempat saya berdiri ini, Ratu Nabila.
Dan saat ini adalah calon pimpinan KPK Cahyo R.E. Wibowo yang merupakan pegawai dari BUMN.
Dan tadi sudah berlangsung uji publik bagi Alexander Marwata, kemudian Antan Novambar dan juga Bambang Sri Hermanto.
Yang kemudian menarik dari uji publik hari ini ada beberapa hal yang kemudian dikupas oleh panitia seleksi pimpinan KPK.
Dan juga panelis yang berasal atau yang mewakili publik yaitu Mutia Gani.
Dan juga Luhut Pangaribuan sebagai ahli hukum.
Tadi ada beberapa pertanyaan dan untuk pertanyaan yang cukup menarik adalah seputar bagaimana mereka kemudian akan menyelesaikan masalah konflik yang berada di internal KPK.
Maksud kami Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan jawaban dari Alexander Marwata tadi memang ada beberapa hal yang cukup menggelitik Ratu Nabila.
Di mana tadi Alex juga sempat menyatakan bahwa dirinya.
Bahkan sebagai pimpinan KPK sempat ditolak ketika meminta BAP dari saksi.
Dan ini pula lah yang kemudian ia kemukakan secara gamblang dalam uji publik yang dilakukan tadi.
Alex juga menyatakan bahwa ini merupakan hal-hal yang seharusnya tidak terjadi.
Tetapi kemudian ia mengaku memiliki siasat atau memiliki hal-hal yang akan ia persiapkan.
Jika nanti terpilih kembali sebagai pimpinan KPK, ya ini menggunakan ada aturan-aturan dan juga standar operasional prosedur.
Yang kemudian akan ditetapkan.
Atau diterapkan kepada penyidik maupun Kasatgas yang berada di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sehingga nantinya apa pun yang dikerjakan oleh penyidik dan juga Kasatgas ini dapat dipantau secara langsung oleh pimpinan KPK.
Dan ini sedikit kontroversial karena ini pula lah yang juga tengah diupayakan oleh berbagai elemen masyarakat.
Terutama dari koalisi masyarakat sipil bahwa pengawasan-pengawasan terhadap penyidik KPK ini tidak boleh juga melakukan intervensi.
Di dalam independensi penyidik KPK.
Melakukan penyidikan saat itu.
Dan kemudian jawaban yang cukup menggelitik berikutnya dari calon pimpinan KPK Alexander Marwata adalah mengenai pembiayaan tindakan anti korupsi.
Yang nantinya ia akan lakukan dari hasil rampasan yang dilakukan terhadap para koruptor.
Hasil rampasan ini kemudian nanti akan dipergunakan untuk tindakan-tindakan anti korupsi.
Seperti pencegahan dan juga untuk biaya operasional ketika melakukan operasi tangkap tangan.
Dan sebagainya. Dan ini merupakan hal yang juga cukup kontradiktif.
Mengingat ada beberapa hal yang kemudian harus diatur sebelumnya.
Yaitu mengenai APBN, kemudian mengenai undang-undang yang juga berada di ranah Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yang kemudian menjadi perhatian dari panitia seleksi dan juga panelis adalah bagaimana proses pelaporan LHKPN yang dilakukan oleh para calon pimpinan KPK.
Tadi dipertanyakan mengenai LHKPN yang apakah sudah dilakukan.
Atau belum oleh calon-calon dari Polri.
Tadi ada dua yang sudah melakukan uji publik.
Ratu Nabila, yaitu Antam Novambar dan juga Bambang Sri Hermanto yang menyatakan bahwa
Kalau Antam menyatakan bahwa memang sudah melakukan LHKPN atau melaporkan LHKPN pada 2018.
Dan kalau jawaban dari Bambang Sri Hermanto menyatakan bahwa dirinya saat ini tidak lagi berkewajiban untuk memberikan LHKPN.
Sehingga memang belum menyerahkan LHKPN di tahun 2018 atau tahun terbaru.
Di mana ia dapat melaporkan.
Apa saja harta kekayaan yang ia miliki.
Kemudian untuk calon pimpinan KPK yang maju dalam uji publik kedua hari ini.
Ini cukup menggemparkan tadi suasana di dalam uji publik.
Ratu Nabila, karena calon pimpinan KPK kedua yang menjalani uji publik Antam Novambar.
Sempat kemudian meluapkan kemarahan dan emosinya ketika dipertanyakan mengenai apakah benar ia pernah melakukan tekanan-tekanan terhadap.
Krisna yang Endang Tarsa maksud kami, yang merupakan petinggi di Komisi Pemberantasan Korupsi dalam bidang penyidikan saat itu.
Pada saat kasus Budi Gunawan tengah bergulir tadi Antam Novambar menyatakan bahwa ia sama sekali tidak pernah melakukan tekanan-tekanan seperti yang dituduhkan.
Baik oleh sejumlah elemen masyarakat maupun oleh media massa.
Antam juga tadi sempat menyatakan bahwa dirinya
Berjanji akan kemudian menegakkan hukum apa pun yang terjadi, walaupun nanti kemudian ada Polri yang terlibat dalam kasus korupsi.
Ia menyatakan dengan cukup yakin tadi bahwa ia akan kemudian menindak hal yang sama atau dengan adil bagaimana Polri yang kemudian terlibat.
Tetapi kemudian ada juga yang menarik dari pernyataan Antam Novambar, yaitu mengenai rekening gendut.
Yang tadi sempat dipertanyakan oleh Harkristuti Harkrisnowo.
Dan juga pimpinan Pansel Yanti Ganarsi.
Di mana tadi dipertanyakan apakah betul ia memiliki rekening gendut.
Dan kemudian Yenti maju ke meja Antam Novambar.
Dan juga menunjukkan bukti rekening transaksi-transaksi yang ada di dalam rekening Antam Novambar.
Dan tadi ia sempat menyatakan bahwa transaksi yang ia miliki hanya transaksi kecil.
Sehingga kalau transaksi besar itu berasal dari transaksi anaknya yang memang merupakan pengusaha.
Dan ia juga mempersilahkan pada publik untuk kemudian melacak bagaimana usaha yang dilakukan oleh anaknya yang.
Yang ia akui bahwa sudah berusaha atau sudah melakukan usaha ini dari SMA sampai dengan dewasa saat ini.
Dan kemudian tadi juga dipertanyakan bagaimana konflik yang ada di internal KPK antara Polri dengan penyidik independen.
Maka tadi Antam juga sempat menyebutkan bahwa dirinya akan melakukan koordinasi-koordinasi.
Dan ketika disinggung mengenai nantinya ketika Antam Novambar masuk ke KPK.
Kemudian ada sejumlah penyidik yang mengancam untuk keluar dari KPK.
Ia menyatakan keluar saja karena ia mengaku masih banyak orang-orang yang memiliki kompetensi yang tinggi.
Yang bisa ia pekerjakan atau ia jadikan penyidik di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Memang ada beberapa hal, Ratu Nabila, yang menjadi kontroversi di masyarakat.
Tentunya terkait dengan calon pimpinan KPK yang berasal dari Polri.
Tidak hanya Antam Novambar, tapi juga ada nama Firly Bahuri yang belum maju dalam uji publik.
Karena jadwalnya masih akan selepas pukul 12 siang nanti.
Dan ini juga sempat menimbulkan kontroversi karena dinilai terlibat suatu atau dugaan gratifikasi beberapa waktu yang lalu.
Dan juga terlibat dalam pelanggaran etik ketika ia menjabat sebagai deputi penyidikan di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Memang upaya-upaya yang kemudian dilakukan.
Oleh calon pimpinan KPK ini untuk meyakinkan pansel dan juga panelis tadi cukup terlihat di dalam uji publik ini.
Tetapi banyak hal-hal yang kemudian memang harus digali lebih dalam, terutama mengenai integritas dan juga komitmen mereka ketika sudah masuk di dalam Komisi Pemberantasan Korupsi.
Saat ini proses masih berlangsung.
Kami juga masih menunggu, masih ada sekitar 3 calon pimpinan KPK lagi yang harus menghadapi uji publik hari ini.
Uji publik Ratu Nabila akan berlangsung sampai dengan 29 Agustus 2000.
Dan jumlah total calon pimpinan KPK yang akan diujikan adalah 20 orang.
Dan nanti pansel akan memilih 10 orang yang kemudian akan diajukan kepada Presiden Joko Widodo.
Dan kemudian Joko Widodo akan memberikan kepada Komisi 3 DPR RI untuk dilakukan evaluasi maupun fit and proper test di ranah DPR RI.
Untuk kemudian memilih 5 pimpinan KPK.
Yang memiliki integritas yang tinggi.
Dan ini kemudian yang juga diupayakan oleh berbagai elemen masyarakat.
Tadi kami juga sempat melihat ada beberapa elemen masyarakat seperti ICW dan juga para kuasa-kuasa hukum.
Serta para penggiat anti korupsi yang juga turut hadir dalam uji publik ini untuk mendengar langsung bagaimana upaya-upaya yang nantinya akan mereka lakukan.
Dan juga komitmen yang dibangun oleh para calon pimpinan KPK dalam uji publik ini.
Karena penting, Ratu Nabila, integritas.
Bahwa campur tangan pihak pihak lain dalam proses pemberantasan korupsi ini kerap kali terjadi.
Bahkan tadi juga sempat dipertanyakan mengenai adanya tersangka yang sudah selama 5 tahun berada atau berstatus sebagai tersangka.
Tetapi tidak juga maju.
Kasusnya yaitu kasus RJ Lino atau pengadaan Quay Container Crane di Pelindo II.
Dan ini kemudian menjadi permasalahan yang berulang kali dipertanyakan oleh panitia seleksi calon pimpinan KPK.
Tidak hanya pada satu.
Satu calon saja, tetapi pada tiga calon dipertanyakan seperti hal itu.
Dan ketiganya juga menjawab dengan berbagai variasi.
Di antaranya adalah Alexander Marwata menjawab bahwa ini merupakan pelanggaran hukum.
Karena mengingat sudah menggantung tersangka dengan lama.
Tapi kemudian ia juga menyatakan bahwa ada proses yang memang harus kemudian dilakukan sebelum proses penyidikan selesai dan kemudian dilimpahkan ke penuntutan.
Kami masih menunggu bagaimana proses uji publik yang berjalan nanti.
Masih ada 3 orang calon lagi, Ratu Nabila.
Kami di sini masih menunggu bagaimana jalannya uji publik yang akan berlangsung nanti.
Kembali kepada Anda.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Maria Sarjana.